Putraku Kian Santang.
Di mana Yundamu Rara Santang?
Apakah mereka sudah kembali juga?
Bunda jangan khawatir.
Yunda Rara Santang sedang di tempat yang aman.
Aku akan segera menjemputnya, Bunda.
Ampun, Paman Argadana.
Kembalikan tongkatku.
Aku tidak main-main, Mahesa.
Cepat kau serahkan tongkat itu.
Aku akan serahkan tongkat.
Ini adalah peringatan untuk Pajajaran agar tidak bermain-main lagi dengan kerajaan Karangsedana.
Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa dan kesalahan hamba ya Allah. Tolong selamatkanlah hamba. Tapi
Jika memang ini takdir hamba, hamba memasrahkan semuanya kepada Engkau ya Allah. La haula.
Wala quwata illa billahil azim.
Algojo, laksanakan hukuman gantung.
Wa ni'mal.
Alhamdulillah kamu sudah kembali, Nak.
Kamu baik-baik saja.
Putraku Kian Santang.
Apakah kau berhasil menjalankan tugas?
Aku mendapatkan kujang kembar.
Ini dia, Ayah.
Ayahanda memang tidak salah.
Untuk mendapatkan kujang kembar ini.
Ayahanda akan menyimpan pusaka kujang kembar ini.
Di tempat di mana tidak ada seorang.
Yang bisa mencurinya.
Putraku Kian Santang.
Di mana Yunda?
putraku kian santu

Dan Raka Walang Sungsang.
Apakah mereka sudah kembali juga?
Bunda jangan khawatir.
Yunda Rara Santang.
Sedang di tempat yang aman.
Alhamdulillah.
Aku akan segera menjemputnya, Bunda.
Untuk memulihkan tenagamu.
Bagaimana dengan Rakamu Walangsungsang?
Tentang Raka Walang Sungsang.
Aku tidak tahu, Bunda.
Kita selalu berdoa kepada Allah.
Agar kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga dijauhkan dari mara bahaya.
Ibunda sangat mencemaskannya.
Semoga dia baik-baik saja.
Ia tidak apa-apa, Bunda.
jangan lupa untuk berlangganan
Aku
Tadinya saya tidak ingin kemari.
Tapi entah kenapa ada perasaanku yang ingin kemari.
Masya Allah, itu sungguh-sungguh pertolongan dari Allah.
Aku benar-benar tidak sengaja.
Raden Arya Kemuning, tidak apa-apa.
Kamu tidak perlu berlutut di hadapanku seperti ini.
Tapi aku sudah memukul Putri Prabu Siliwangi.
Raden, jika aku berada di istana Pajajaran.
Aku memang putri dari Prabu Siliwangi.
Tapi jika aku berada di sini, di padepokan ini,
Aku adalah teman seperguruanmu.
Tidak ada beda di antara kita, Raden.
Nimas, kenapa Nimas menatapku seperti itu?
Kamu masih saja sama seperti dulu, Raden.
Tidak perlu sungkan kepadaku.
Anggap saja aku seperti teman seperguruanmu yang lainnya.
Jangan pernah anggap aku sebagai putri dari Prabu Siliwangi.
Terima kasih Nimas.
Aku.
Aku
Ketat.